Kamu masih muda.
Udah tua sih, Kang Bos.
Anaknya Mang Dasep teh banyak ya?
Ada yang kepala tukang parkir.
Cuy, anaknya.
Mang Dasep teh banyak dari istri pertamanya.
Dari istri keduanya kayaknya cuma satu.
Mang Dasep teh istrinya dua.
Kamu tes satu aja.
Kang Dadang suka juga sama Entin.
Kita harus ke Pak Ustadz Kemet nih.
Biar hidup kita kembali.
Hidup kita dari dulu juga udah normal, Kum.
Maksudnya hidup kita, Doi.
Kenapa hidup kita?
Dia tidak ketakutan seperti ini.
Ketakutan sama siapa tuh, Kum?
Udah yuk kita jalan aja yuk.
Ngomong sama dia mah sampai besok nggak kelar-kelar.
Dengar.
Rumah mewah yang kamu.
Tawarkan memang.
Jual? Iya, Pak. Saya sedih. Tapi saya sedih.
Semakin kecil kita berharap.
Semakin kecil kemungkinan untuk kecewa.
Kemarin saya banyak berharap dan hasilnya apa saya sangat kecewa.
Kalau apa-apa jangan memikirkan hasil.
Saya malah memikirkan hasil, Pak.
Sepertinya saya harus mulai belajar menasehati diri sendiri.
Ketimbang menasehati orang lain.
Insya Allah besok atau lusa.
Akan ada rumah mewah yang akan dijual.
Pak, saya mah udah gak mikirin itu.
Sekarang saya jalanin aja.
Yang banyak belum tentu bagus.
Yang sedikit belum tentu jelek.
Bapak teh mungkin akan berbuat kasar sama warga.
Yang bertahan tidak mau menjual tanahnya.
Kita teh hidup seperti.
Makan dari hasil ngusir orang.
Mimin kabogoh saha. Aduh. Ayo kita pulang. Ayo. Ayo, ampun. Ayo atuh gerak. Ampun juragan, ampun. Ya atuh. Ayo, lelek cepetan euy. Aduh. Naon itu teh? Mang, ini teh ada apa?
Kang Dasep tidak suka dengan adanya perbedaan pendapat.
Ini berbeda pendapat.
Inilah contoh orang yang berbeda pendapat dengan Kang Dasep.
Baru aja mau seneng.
Rumahnya nggak jadi dijual.
Tukang Koswara nggak jadi dapat komisi gede.
Jahit aja gak kebeli.
Apalagi motor baru.
Salah sendiri Kang Koswara teh udah mulai genit sekarang.
Allah teh jadi gak ridho mau ngasih rezeki banyak.
Kayak gini mah, kapan mau ngisi kios?
Bisa-bisa jadi sarang ular kalau kelamaan kosong.
Mang Badrun, lepaskan Kang Encep.
Hatur Neng, hatur nuhun Neng Asih.

Anak bungsunya Mang Dasep dari Wak Rukoya.
Mak, kalau boleh malam ini Idan nginep di sini.
Aja ya, Mak. Besok kan Neneng mau pulang.
Boleh. Ini kan masih rumah Idan juga.
Alhamdulillah, saya senang lihat jamaah masjid bertambah.
Justru dari anak anak kita bisa berharap banyak.
Kalau yang sudah tua mah.
Aduh, ari Kang Bos, nah jadi encu yang kena.
Atuh ah, ari Kombos mah ya wae ah.
Emangnya teh.
Kamu masih muda.
Udah tua sih, Kang Bos.
Anaknya Mang Dasep teh banyak ya. Ada.
Yang kepala tukang parkir, satpam, buruh pabrik.
Iya Ucuy, anaknya Mang Dasep teh banyak dari istri pertamanya.
Dari istri keduanya kayaknya cuma satu.
Mang Dasep teh istrinya dua.
Kamu teh.
hebat isi pertemahan